Ya, ribuan warga mengikuti acara senam sehat yang diadakan oleh Sahabat Ganjar.
Sebagai bentuk persatuan dan dukungan bagi Ganjar Pranowo.
Kegiatan senam massal ini berlangsung di Kecamatan Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mengikuti acara senam sehat yang diadakan oleh Sahabat Ganjar di Kecamatan Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat. Acara ini diadakan sebagai bentuk
Persatuan dan dukungan bagi bakal calon presiden Ganjar Pranowo. Dalam kegiatan ini, sahabat Ganjar turut membagikan ratusan souvenir cantik bagi peserta senam sehat.
Dede, salah satu peserta senam sehat, mengaku senang dan antusias mengikuti acara ini.
Hari ini saya mengikuti acara senam sehat bersama Sahabat Ganjar.
Alhamdulillah acaranya meriah sekali.
Harapan saya semoga Bapak Ganjar Pranowo menjadi presiden yang terbaik bagi rakyat Indonesia.
Saya dukung sepenuhnya buat Bapak Ganjar Pranowo.
Hidup Pak Ganjar.
Ketua DPC Sahabat Ganjar Kabupaten Tasikmalaya, Lia Sri Mulyani menyatakan,
Kegiatan ini sebagai salah satu bentuk sosialisasi sahabat Ganjar dalam mengenalkan sosok Ganjar Pranowo kepada masyarakat setempat.
Sosok Pak Ganjar sebagai Capres 2024.
Yang ke mana masih sebagian penduduk dan masyarakat Jawa Barat.
Belum mengenal sosok beliau.
Mudah-mudahan dari kegiatan ini.
Yang kapasitas pesertanya itu 1.000 orang.
Itu bisa tersampaikan sosok beliau tersosialisasi dengan baik sebagai capres di 2024.
Tak lupa, sahabat Ganjar mengingatkan kepada semua pendukung untuk berkampanye secara positif.
Dan tidak menggunakan kampanye yang mengandung unsur sara dan hoaks.